Cuaca ekstrim beberapa bulan terakhir membuat serapan gabah Bulog Subdivisi Regional 2 Surabaya Selatan di Mojokerto, Jawa Timur turun hingga 10%.
Minimnya alat pengering padi di kalangan petani, ini berarti fasilitas ya, juga disinyalir menjadi penyebab penurunan serapan gabah.
Sejak pertengahan September hingga awal Oktober, Perum Bulog Subdivisi Regional 2 Surabaya Selatan di Mojokerto, Jawa Timur kesulitan menyerap gabah dari petani.
Saat ini serapan gabah dari petani turun hingga 10% dari target 100 hingga 150 ton gabah kering per hari menjadi sekitar 90 ton gabah.
Turunnya serapan gabah kering dari petani ini karena cuaca ekstrim yang terjadi belakangan.
Banyak tanaman padi siap panen milik petani yang rusak terendam banjir.
Selain itu, petani kesulitan mengeringkan gabah karena hanya mengandalkan panas matahari.
Mereka tidak punya alat pengering gabah.
Meski penyerapan gabah turun, Bulog tetap.
Optimistis target pengadaan beras akan terpenuhi.
Saat ini pengadaan beras telah mencapai 60% dari target pengadaan 33 ribu ton beras.
Untuk pengadaan di wilayah Mojokerto, sampai saat ini kami tetap optimis.
Per hari kami masih bisa masuk 100 sampai 150 ton.
Dan sampai saat ini sudah mencapai kurang lebih 60% dari target pengadaan.
Targetnya sampai berapa sih, Pak?
Dari target 33.000 ton.
Memang ada sedikit penurunan penyerapan.
Namun demikian kami tetap optimis.
Kami tetap bisa mencapai target yang ditetapkan oleh.
Untuk memenuhi target pengadaan beras,
Perum Bulog akan memaksimalkan penyerapan gabah saat musim panen akhir tahun ini.